Ya, memang kasus virus corona yang terjadi di Indonesia menyisakan tidak hanya problematika ketakutan bagi warga.
Tapi juga gaduh ruang publik terkait dengan informasi yang beredar seputar wabah corona.
Bahkan tidak jarang ini menjadi disinformasi sebetulnya.
Beberapa pejabat daerah pun disorot karena banyak memberikan informasi kepada publik tentang virus corona.
Penyebaran hoaks dan juga disinformasi kepada masyarakat.
Ini semakin memperparah kesimpang siuran informasi sejak kemudian virus corona positif terjadi di Indonesia.
Kita akan coba dalami apa kemudian penyebab dan implikasinya apa bagi publik ketika kemudian banyak disinformasi.
Dan ini arahnya ke mana sebetulnya?
Kemudian ada gaduh pusaran hoax ini.
Ada dua narasumber saya yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Sebelah kiri saya ada Mas Aribowo Sasmito.
Ketua Komite Pemeriksa Fakta dari Mafindo.
Selamat malam, Mas Ari.
Terima kasih Mas sudah hadir di Layar Demokrasi.
selamat malam bang emrus
Terima kasih Bang sudah hadir, lama tidak jumpa.
Ini kita bicara soal hoax ya.
Ya kemudian menjadi gaduh ya Mas Ari dan juga Bang Emrus.
Sejak kemarin sampai dengan hari ini.
Bahkan Menkominfo sudah menyatakan ada sekitar ratusan hoax dan juga disinformasi yang sudah didata oleh Menkominfo.
Saya mungkin ke Mas Ari dulu.
Dari catatannya Mafindo ketika kemudian ada kasus hoax virus corona ini.
Sebetulnya pangkal utamanya.
Penyebab utama bahwa kemudian ini menjadi celah untuk
Banyaknya virus hoax gitu.
Tidak hanya virus corona, tapi virus hoax.
Kepada masyarakat ini kenapa, Mas Ari?
Ya, kalau WHO pun sudah.
Istilahnya itu pandemik, Mas.
Pandemik itu wabah. Wabah ya.
Infodemik itu wabah hoaxnya.
Jadi yang justru cukup dikhawatirkan adalah.
Nah, masalah motivasi sebetulnya.
COVID-19 atau corona ini tidak beda dengan.
Tema-tema.
tingkat pelintiran atau hoaks yang lainnya
Bahwa hoax itu akan mengambil.
Momen-momen yang sedang viral.
Dibicarakan oleh warganet itu apa?
Apalagi kalau berkaitan dengan kesehatan.
Itu kan rata-rata berkaitan dengan faktor emosi orang yang ketakutan.
Takut saya kena.
Takut keluarga saya kena.
Jadi tema apa pun hoax ini bisa masuk begitu ya?
Tapi kalau dari monitoring Mafindo.
Pola-pola yang sebelumnya sudah berjalan sih.
Tema tertinggi itu politik, yang artinya kalau ada acara-acara event-event politik tertentu.
Pilpres dan pil lainnya.
Itu akan naik temanya.
Politik. Nah, kalau kesehatan itu.
Akan mengikuti tren-tren tertentu atau.
Malah berulang. Contoh yang seperti.
Kalau orang sakit stroke ditusuk-tusuk.
Lancar gitu. Padahal 10 menit awal.
Itu kan golden moment ya. Justru jangan ditusuk-tusuk.
Tolong segera dibawa ke rumah sakit.
Jadi memang kalau kesehatan itu.
Selain trending dia akan.
Berulang sifatnya. Oke, kalau dalam
Konteks penyebaran atau.
Yang kemudian Anda baca dari
Hoax-hoax yang beredar di masyarakat.
Itu mulai naik.
Sekitar bulan Februari, Februari 2000.
Itu kan corona itu pertama.
Dilaporkan di bulan Desember ya. Mulai.
Naik di bulan Januari.
Terus hampir dalam sehari itu bisa tiga.
Polanya adalah di daerah ini, di kota ini.
Positif teridentifikasi nih.
Dibantah terus pindah pindah pindah gitu.
Nah, kemarin sebelum diumumkan.
Positif itu sudah sempat turun, Mas.
Tapi pada saat diumumkan.
Tapi temanya pun berganti.
Bukan di daerah di mana-mana, tapi.
Seperti misalnya Tema-tema apa sih, Mas Ari?
Saya penasaran juga nih sebenarnya tema-tema apa yang kalau dulu.
Bawang putih bisa menyembuhkan atau.
Metode-metode alternatif kalau yang tadi.
Pagi sudah diperiksa fakta itu tentang.
Dibilang bahwa golongan darah O itu yang
Paling beresiko terkena virus.
COVID-19, padahal ya itu tidak.
Termasuk ke tiga.
Kategori yang bisa beresiko sih.
Dan ini memanfaatkan situasi.
Publik ya, yang sedang panik.
Apa yang Anda lihat dari kemudian situasi publik hari ini?
Di tengah kemudian ada penyebaran informasi-informasi.
Yang salah itu? Ya kalau panik sih mungkin.
Tidak ya, tapi takut khawatir begitu.
Kalau orang khawatir itu kan berhubungan dengan.
Dengan emosi dan.
Tema apa pun itu.
Biasanya akan menyentil dari.
Sisi emosi kita. Makanya contoh dulu.
Yang dibilang 20 juta.
Tenaga kerja Tiongkok akan masuk.
Nggak punya kerjaan nanti. Nah, kalau kesehatan itu.
Rata-rata orang khawatir.
Dengan dirinya atau pasangannya.
Keluarga teman dekatnya untuk.
Takut tertular juga. Makanya tanpa.
Diperiksa dulu, disebarkan.
Contoh yang belum lama yang.
Anak-anak milenial Generation Z itu.
Suka marah, kesal adalah.
Kalau generasi senior.
Berusaha mengingatkan dengan cara kamu.
Jangan sering main game ya, ini loh.
Contohnya. Jadi pas dilihatkan contohnya.
Padahal itu filter menggunakan aplikasi.
Kalau mau mengingatkan sebagus-bagusnya.
Mengingatkan itu dengan cara yang
Baik, yang Oke, tapi tema apa pun hoax itu.
Bisa masuk digunakan oleh orang orang yang tidak bertanggung jawab.
Dengan memanfaatkan situasi begitu ya.
Secara akademik atau kita lihat dari.
Situasi hari ini, apa yang membuat akhirnya
Publik mudah sekali termakan.
Katakanlah. Baik, saya kira opening yang
Saudara katakan tadi bagus sekali. Memang.
Ada pergeseran dari virus.
Sekarang justru yang Infodemik.
Jadi oleh karena itu virus.
Tentang hoax ini yang menyebar sekarang.
Sehingga menimbulkan ketidakpastian di tengah.
Masyarakat. Kenapa? Kan itu pertanyaan.
Kita. Pertama kalau kita lihat juga.
Dari sudut pemerintah tidak ada.
Koordinasi komunikasi yang bagus.
Di antara mereka. Bukankah
Ada pejabat-pejabat di pemerintahan kita.
Menyampaikan pesan yang berbeda-beda.
Sehingga menimbulkan masyarakat.
Bisa terpancing untuk panik misalnya.
Bahwa ada salah seorang.
Di dalam promosi kesehatan mereka di satu.
Stasiun radio swasta mengatakan.
Dari pemerintah mengatakan bahwa.
Bisa pakai masker baik yang.
Sehat maupun yang tidak sehat. Karena
Bisa saja berada di suatu lingkungan.
Tertentu, orang tertentu.
Tidak orang yang kena virus.
Tersebut tidak pakai masker.
Dengan percikan ludah tertentu.
Misalnya bisa dia kena. Oleh karena itu orang lain.
Yang tidak terkena pun bisa pakai masker.
Tetapi Menteri Kesehatan kita.
Mengatakan pula lagi bahwa.
Bagi orang yang sakit sajalah yang menggunakannya.
Nah, ini ada kontra.
Baru kemudian bahwa kita.
Pemerintah menghimbau bahwa kita.
Tidak perlu panik dan lain-lain sebagainya.
Nah, kalau itu misalnya.
Suatu pesan saya bagus sekali, tetapi di satu
Sisi. Di sisi lain bahwa.
Ada penjemputan warga negara.
Kita dari beberapa negara. Orang kan.
Menilai, oh ada apa ini?
Lalu kemudian Menteri Kesehatan kita mengatakan.
Juga bahwa orang meninggal.
Lebih banyak daripada.
Lebih banyak karena virus.
Katakanlah flu dan lain-lain sebagainya. Gitu ya.
Nah, kalau begitu lebih banyak.
Persoalan pertanyaan kritis kita adalah.
Bahwa kenapa tidak dijemput?
Waktu flu yang menimbulkan.
Kalau ini belum masih sedikit jumlahnya meninggal.
Kok dijemput? Jadi orang akan.
Ini koordinasi komunikasi.
Oleh karena itu saya mengatakan bahwa.
Antisipatif dari sudut komunikasi.
Kan isu ini sudah.
Desember yang lalu. Seharusnya mereka.
Buat manajemen krisis.
Antara mereka. Yang terjadi hari ini belum menurut Anda?
Menurut saya pastikan tidak.
Karena ada kalanya menteri-menteri yang tidak.
Bidangnya pun berbicara tentang itu.
Begitu ya, sangat tidak baik.
Harusnya dibuat satu pintu semua.
Misalnya manajemen krisis.
Dibuat suatu tim di mana.
Di situ apa yang harus disampaikan. Kalau sifatnya
Teknis, misalnya kan bisa dilakukan oleh.
Dokter dan di bidangnya. Tetapi ketika
Hoax menyebar, pakar-pakar atau
Katakanlah saya mengatakan analisis analisis komunikasi.
Harus ada di sana. Jadi ini.
Koordinasi atau manajemen komunikasi.
Di pemerintahan kita, saya kira.
Kalau saya mengatakan kurang baik lah.
Sehingga akhirnya publik merasa tidak pasti.
Betul, kenapa? Seharusnya mereka.
Memberikan informasi yang sama.
Definisi informasi adalah mengurangi ketidakpastian.
Tetapi pesan-pesan yang mereka
Sampaikan ini ada bertentangan satu dengan yang lain.
Bukankah itu menimbulkan ketidakpastian?
Artinya kebalikan dari informasi.
Nah, ketika pemerintah.
Siapa pun mereka menyampaikan pesan.
Yang menimbulkan ketidakpastian itu.
Disinformasi atau bukan informasi.
Nah, ini menurut saya.
Sampai kemudian dari pemerintah.
Yang menurut Anda tadi apa ya? Tidak.
Tidak cukup piawai ya.
Mengorkestrasi komunikasinya ini.
Apa kemudian kaitannya dengan penyebaran hoax?
Yang justru makin ramai belakangan ini.
Oleh karena itulah, karena ada pandangan-pandangan.
Yang berbeda yang harusnya.
Mereka pandangan yang sama.
Tentang penanganan atau tentang.
Isu katakanlah corona ini.
Tetapi karena berbeda, baru.
Boleh jadi masyarakat atau orang-orang.
Tertentu menggorengnya lagi.
Dia punya kepentingan-kepentingan tertentu.
Menimbulkan distrust terhadap pemerintah.
Saya melihat itu ada agenda politik di sana.
Oleh karena itu kita mengharapkan pemerintah.
Segeralah memperbaiki manajemen.
Komunikasinya, saya pernah menyampaikan.
Ini langsung kepada Bapak Presiden tahun yang lalu.
Saya sampaikan kepada beliau, manajemen.
Komunikasi pemerintahan harus diperbaiki.
Coba kita lihat, misalnya satu contoh.
Ada nggak koordinasi komunikasi humas-humas?
Pemerintah kita dan instansi tentang hal ini.
Misalnya kasus ini misalnya.
Baru kita lihat di Istana Negara.
Cenderung itu melakukan apa yang disebut.
Kebakaran. Komunikasi pesan mereka.
Ketika ada masalah baru counter isu, counter isu.
Teori komunikasi mengatakan.
Bahwa ketika pesan komunikasi disampaikan.
Lebih dulu itu orang lebih dipercaya.
Oleh karena itu, tim komunikasi.
Kepresidenan, tim komunikasi pemerintah.
Di bidang isu. Jangan dia menjadi follower.
Hanya sekedar mengcounter mengcounter.
Oleh karena itu mereka harus kreatif.
Kalau isu ini kan Desember sudah terjadi.
Mereka sudah harus bisa manage.
Lalu apa yang kita sampaikan?
Sehingga informasi tentang virus corona ini.
Bisa dilakukan. Saya terus terang mengatakan.
Ilmu eksakta, ilmu kedokteran.
Pasti bicara sebab akibat. Artinya bisa lebih.
Dijelaskan secara kedokteran.
Bagaimana penyembuhannya, bagaimana penyebarannya, dan lain-lain.
Tetapi yang terjadi apa? Sehingga macam-macam.
Orang akan menyampaikan berbagai pandangan.
Isu bahwa bahkan dikait-kaitkan.
Dengan satu makanan tertentu.
Bahwa ini penyebab daripada.
Karena manajemen komunikasi pemerintahan kita.
Oke, sebelum nanti kita bahas soal.
Public distrust dan juga agenda politik.
Disinggung oleh Bang Emrus, saya ke Mas Ari lagi.
Apakah Anda juga punya pandangan yang sama begitu dengan
Bang Emrus bahwa ini karena pangkalan di pemerintah.
Memang kurang piawai apa ya?
Menyampaikan informasi informasi kepada publik.
Sejak awal kasus ini berada.
Atau seperti apa dari Mafindo?
Ya, itu satu sisi ya, tapi kalau saya sendiri sih.
Lebih sering melihat.
Kalau sebutan bercandanya netizen.
Dengan pemerintah, dengan media sosial.
Dengan media sendiri itu sesuatu yang.
Saya pengen melihatnya secara holistik gitu.
Netizen itu tidak ada bahan aja.
Diada-adakan, apalagi kalau dari.
Yang mau digarap ini memberikan bahan.
Jadi pemerintah sudah memberikan bahan.
Lalu netizen melihat. Jadi kalau saya sering melihatnya begini.
Netizen itu kalau dari aspek tertentu dilihat.
Rame, dari aspek rame ya.
Cuma ada dua nih, Mas.
Antara ribut sama ribut banget.
Ributnya apa? Pas belum.
Diumumkan belum ada yang terkena.
Ribut dari ini seluruh dunia kena kok Indonesia.
Yang pulaunya ribuan bisa nggak kena gitu.
Pas betul-betul diumumkan ada.
Bukannya terus oke beneran nggak.
Tapi tambah ribut. Jadi memang itu bahan.
Jadi memang sayangnya memang begitu. Jadi.
Tapi ini bisa dilihat secara holistik bahwa.
WHO pun sudah bekerja sama dengan.
Para penyedia media sosial. Sekarang kalau kita
Misal buka peramen atau browser di handphone.
Terus kita ketik COVID-19.
Itu akan muncul di atas tautan ke sumber-sumber yang autoritatif.
Dulu awal-awal kejadian kita di. Belum ya?
Belum di Twitter kita buka tagar atau hashtag tertentu.
Itu akan diarahkan ke akun-akun nggak jelas.
Tapi WHO sudah mengambil tindakan berkoordinasi.
Untuk sekarang ini sumbernya ke sumber-sumber otoritas.
Adakah arah-arah bahwa hoaks fitnah ini juga
Untuk public distrust yang tadi dikatakan oleh.
Bang Emrus, untuk ada agenda politik tertentu.
Ada tidak ke situ dari mungkin yang Anda amati ya?
Dari sejak kasus corona ini muncul.
Sampai kemudian muncul hoax dan juga kegaduhan.
atau gaduhan ini tapi dijawabkan nanti ya
Mas Ari dan juga Bang Emrus, kita break dulu ya.
Udah hafal nih Bang. Usai jeda berikut ini kami akan segera kembali.
Ya, kita sudah bahas banyak soal bagaimana.
Pusaran gaduh dari hoax dan juga disinformasi.
Soal virus corona ya Mas Ari dan juga Bang Emrus.
Menyambung tadi yang Bang Emrus katakan.
Apakah juga Mafindo melihat bahwa dari tren-tren hoax?
Dan juga informasi yang salah begitu.
Atau disinformasi yang beredar di masyarakat.
Juga punya arah-arah bahwa ini mau menunjukkan.
Public distrust kepada pemerintah kah?
Atau punya agenda politik tertentu kah?
Ada tidak sih ke arah situ dari yang Anda lihat?
Kalau agenda tertentunya saya kurang mengikuti ya.
Tapi politik itu kan semua bisa dipolitikan.
Jadi mau situasi apa pun yang bisa jadi bahan.
Itu akan digarap, terutama terlihat di.
Media sosial nih, katakanlah Twitter gitu.
Perang tagar macam-macam gitu.
Memang sudah terlihat sih, karena politik itu kan.
Apa pun bisa jadi bahan, Mas.
Termasuk public distrust tadi, itu seperti apa itu?
Ujung dari hoax itu untuk public distrust itu seperti apa, Mas?
Ya maksudnya kan untuk menunjukkan bahwa.
Katakanlah pemerintahan yang sekarang ini tidak mampu.
Terus turunkan kayak gitu.
Jadi memang politik itu apa pun bisa jadi.
Nah, kalau biasanya tadi Mafindo katakan.
Biasanya kan hoax dan juga fitnah itu kan paling tinggi.
Itu di pilkada, pilpres begitu ya.
Ada kaitan dengan politik lah pokoknya.
Tentu implikasinya cukup besar ke masyarakat.
Ada soal polarisasi, pembelahan, emosi dan sebagainya.
Ketika kemudian isu corona ini justru yang dijadikan bahan.
Mas Ari, apa yang paling bahaya bagi publik kita ketika
Justru isu yang tengah hangat dibicarakan.
Orang semua takut ini justru ada pihak-pihak yang justru menggoreng ini.
Apa yang kemudian dampak paling parahnya sih untuk publik?
Iya, ada istilah bijak lama itu kesempatan dalam kesempitan.
Jadi kan kalau ada di situasi konflik itu selalu ada.
Hal hal yang bisa dimanfaatkan untuk pihak tertentu.
Menjadi kesempatan untuk dia.
Katakanlah kalau sederhananya begini.
Kalau ada perang itu kan orang butuh senjata.
Nah, senjata itu yang paling menguntungkan adalah.
Yang menyediakan katakanlah pabrik senjatanya.
Nah, ini kalau perang informasi ini ada pihak-pihak tertentu.
Tapi Mafindo sendiri tidak secara khusus memonitor pihak tersebut.
Karena apa? Ini bukan tentang siapa pelakunya.
Tapi sebetulnya ujung-ujungnya dari untuk membereskan semua masalah.
Hoax ini adalah di netizennya sendiri.
Bukan menyalahkan netizen ya, tapi.
Apa yang keluar masuk di media sosial itu kan ya.
Yang menentukan justru netizennya sendiri.
Bukan ditangkap terus setiap ditangkap.
Satu orang yang menggantikan 10 orang.
Jadi memang kuncinya adalah jalan panjang yang.
Berliku dan menyakitkan.
Gitu ya, karena edukasi itu kan lama tidak bisa diharapkan.
1, 2 tahun merubah cara pikir orang.
Merubah kebiasaan orang, tolong deh stop.
Kebiasaan nyebar-nyebar di grup WhatsApp.
Dan itu masih terjadi loh Mas, itu masih terjadi.
Itu kenapa ya? Maksudnya apa yang
Bisa menjelaskan publik kita atau masyarakat kita.
Masih melakukan pola pola yang demikian.
Apakah memang rendahnya literasi tadi?
Atau kurang edukasi atau apa? Ini segala isu soalnya kan.
Bahkan corona sendiri yang ia mungkin tidak tahu.
Atau ya nggak ada hubungannya juga mungkin.
Dengan politik A dan B begitu juga menjadi satu bahan tersendiri.
Ya betul sekali, salah satunya masalah literasi ya.
Karena malas membaca, seringnya baca judul saja.
Lalu disebarkan, padahal antara judul dengan isinya itu apa.
Sering juga pelintiran itu dalam bentuk konteksnya ya.
5W1H-nya. Fotonya tahun kapan, video kejadian apa.
Siapa melakukan apa dihubungkan dengan corona.
Contoh yang sudah pernah kita cek di awal-awal.
Corona ini beredar, ada video tahun 2018.
Yang balita itu disuapi berudu kecebong.
Nah, itu kan berhubungan dengan.
Oh, ini corona ini gara-gara sering makan makanan mentah.
Makanya jadi begini. Padahal ini jelas video 2018.
Tidak ada hubungannya dengan COVID-19.
yang ditemukan di akhir desember dua ribu sembilan belas
Nah, orang sering tidak paham tentang

Kalau gambar betul, video betul, kejadian ada dan tidak diedit.
Itu bisa jadi salah dari konteksnya.
Oke, jadi pusaran hoax ini.
Ya karena pemerintah juga memberikan celah begitu.
Karena informasi yang disampaikan mungkin tidak clear.
Kemudian ada pihak pihak yang bertanggung jawab.
Dan membuat panik warga begitu yang terjadi hari ini. Baik.
Bang Emrus, kita tahu bahwa kemudian.
Ada imbauan begitu ya dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Mengatakan kepala daerah jangan cari panggung politik.
Dari kasus corona ini.
Ini apakah ini satu indikasi yang tadi Anda katakan?
Justru kasus corona di sisi lain ada masalah kesehatan.
Ada ancaman, ada hoax.
Tapi juga di sisi lain memang ini potensi sekali.
Untuk siapa siapa saja ingin bicara.
Sehingga mendapatkan panggung atau bagaimana sih?
Saya kira dari segi aspek politik.
Atau khususnya komunikasi politik.
Setiap aktor politik itu akan memanfaatkan momentum.
Menjadi mencari panggung.
Saya kira hal wajar dilakukan dalam konteks politik.
Hanya saja panggung yang dicari ini ketika kita menyampaikan pesan.
Bisa nggak dipertanggungjawabkan.
Saya terus terang mengatakan sejatinya lebih baik.
Menko Polhukam mengatakan bahwa tindak tegas.
Bagi mereka yang menyebarkan hoax, misalnya seperti itu.
Kan kepolisian kan boleh dikatakan di bawah Kementerian Menko Polhukam misalnya.
Walaupun langsung kepada presiden misalnya.
Atau bisa terkoordinasi lah dengan kepolisian.
Dengan demikian akan lebih baik, lebih produktif.
Daripada mengkritik katakanlah kepala-kepala daerah.
Jangan mencari panggung.
Karena menurut mereka itu saya kira sah-sah saja mencari panggung sepanjang.
Yang mereka sampaikan itu adalah baik misalnya dan bagus.
Katakanlah misalnya di Jawa Barat, mereka sudah misalnya pusat.
Crisis center di sana. Sementara pemerintah pusat belum ada membuat seperti itu.
Ini saya kira suatu hal yang bagus juga.
Jadi oleh karena itulah saya mengharapkan bahwa koordinasi komunikasi harus dibuat.
Misalnya kalau itu menyangkut tentang katakanlah.
Bagaimana proses penyebaran daripada virus itu secara saintifik, secara kedokteran.
Biarkan jurubicara yang bicara tentang kedokteran di situ.
Tetapi bagaimana menghandle isu tersebut.
Saya kira bisa diangkat seorang yang paham betul tentang komunikasi.
Saya melihat bahwa acapkali para juru juru bicara ini yang tidak paham betul dengan komunikasi.
Mohon maaf kalau saya sebut misalnya.
Jurubicara presiden kita, istana itu nggak ada background komunikasi.
Itu S1-nya, dari ITB dan lain-lain sebagainya.
Artinya apa? Seharusnya mereka karena komunikasi itu sebagai science.
Komunikasi sebagai profesional, harusnya orang-orang yang profesional yang duduk di sana.
Kepakaran-kepakaran komunikasi yang duduk di sana.
Dia tahu betul.
Bagaimana memanage suatu komunikasi itu?
Artinya apa? Tidak lepas daripada perencanaan.
Tidak lepas daripada pengorganisasian.
Tidak lepas dari controlling.
Oleh karena itulah ini yang menjadi kelemahan bagi pemerintahan kita saat ini.
Sehingga apa yang terjadi?
Ya, terjadilah panik, bahkan panik buying gitu ya.
Akibatnya banyak sekarang pemborong memborong barang-barang di apa?
Padahal tidak ada gunanya sepertinya itu.
Bahkan saya sudah ikuti bagaimana penjelasan dari orang yang mengerti tentang kesehatan.
Penyelesaian itu begitu gampang.
Bagaimana daya tahan tubuh kita bisa kita perbaiki.
Kita akan bisa menolak itu.
Ini kan saya kira suatu saintifik yang bisa dijelaskan.
Tetapi para aktor-aktor politik akan bisa memanfaatkan ini.
Isu-isu akan bisa menyebar.
Dan saya melihat ada tiga kategori masyarakat.
Saya amati di dalam perbincangan ini.
Mereka yang ada di pro pemerintahan, di pemerintah, gitu ya.
Di situ walaupun kadang-kadang mereka sifatnya mereka itu defense, bertahan.
Baru kelompok kedua adalah masyarakat yang di luar atau kata oposisi dengan pemerintah tanda kutip.
Apa pun yang dilakukan pemerintah selalu salah.
Begitu. Saya kira ada itu.
Nah, yang ketiga adalah mereka yang memang tidak tahu apa-apa.
Hanya sekedar ikut-ikutan, merame-ramekan saja.
Nah, kategori yang ketiga ini yang meremehkan, paling gampang ini untuk kita jelaskan.
Kita counter dengan fakta, data, bukti.
Dengan argumentasi yang kuat secara saintifik.
tapi mereka yang berada di oposisi ini akan selalu salah
Ini akan selalu mengatakan pandangannya selalu sepakat tidak sepakat dengan pemerintah.
Karena dia punya agenda-agenda politik tertentu. Dia.
Dia ingin untuk mendistrust pemerintah.
Oleh karena itulah saya kira sebagai pemerintah, bagaimanapun mereka menjadi pusat daripada perhatian dalam hal menangani ini.
Harusnya pemerintah lebih konsen memanage ini dengan baik.
Jauh-jauh hari dilakukan perencanaan tersebut, mulai dari Desember itu harus mereka lakukan ini.
Tetapi tiba-tiba muncul, baru mereka berteriak, baru mereka.
Pemadam kebakaran tadi Anda katakan.
Saya katakan, manajemen komunikasi pemerintah kita tidak jauh beda dengan pemadam kebakaran.
Tapi begini, pernyataan pernyataan yang kemudian datang dari para kepala daerah ini kan kemudian juga disorot ya.
Katakanlah wali kota Depok begitu atau mungkin pejabat-pejabat daerah yang lain.
Ini menurut Anda, Mas Ari, apakah semakin memperparah situasinya?
Atau justru emang itu adalah bagian untuk mengklirkan informasi kepada masyarakat sebetulnya?
Atau gimana sih?
Betul, tujuannya memang bagus mengklirkan.
cuma memang caranya itu
tidak caranya salah
Pertama, kemarin sudah ada yang membuka data pribadi menyebutkan.
Ya, itu menjadi sorotan ya, Mas Adi.
Dan ada juga akun-akun yang pengikutnya banyak.
Nggak di Twitter, nggak di website, nggak di situs, di Facebook.
Itu apa ya, foto rumah, ada foto kendaraan parkir, ada nomor platnya, foto si ibu yang dibilang penarik itu.
Kerja di mana?
Itu kan namanya doxing ya.
Untuk di masyarakat yang sudah cukup dewasa menerima informasi pribadi.
Itu nggak apa-apa, dia kan sedang menjalani pengobatan, ditunggu aja nanti sembuh.
Tapi untuk yang tidak sudah ada kejadian, tapi alhamdulillah belum, bukan di Indonesia ya.
Itu sudah ada beberapa yang memang secara fisik diserang.
Jadi dikhawatirkan seperti itu.
Dan doxing ini sudah ada undang-undangnya loh.
Hati-hati dengan undang-undang informasi transaksi elektronik UU ITE bahwa tidak boleh menyebarkan data.
Jadi di satu sisi ketika kepala daerah juga menyampaikan informasi-informasi yang agak berlebihan.
Ini justru bisa menjadi bahan yang baru dan bisa berimplikasi.

Apa yang parah ketika ini disampaikan oleh seorang pejabat pemerintahan begitu atau kepala daerah, Mas Ari?
Soal bahan tadi ya.
Tidak ada bahan aja diada-adain, apalagi kalau memberikan bahan.
Jadi memang alangkah lebih bagusnya kalau ini tersentralisasi.
Satu orang bicara.
Artinya ini daerah dan pusat punya jubir masing-masing atau gimana sih sebetulnya? Kalau dalam
Konteks ini. Krisis seperti ini harusnya dipusatkan semua.
Tapi kalau ketika pemerintah pusat tidak melakukan itu, saya kira pemerintah daerah akan melakukan.
Nah, koordinasi komunikasi pusat ini harus dilakukan karena ini soal krisis nasional gitu ya, bahkan mengglobal.
Jadi kalau itu dikelola di pusat, di pemerintahan, sehingga informasi dari beberapa daerah masuk ke sana.
Jadi pemerintah daerah tidak perlu mencampuri lagi atau tidak ikut lagi di konteks itu.
Itu bagus sekali.
Jadi ada manajemen komunikasi, ada satu pintu sehingga masyarakat tidak disinformasi.
Karena ketika masyarakat disinformasi, mereka akan panik itu.
Dalam suatu perilaku apa pun yang mereka lakukan.
Nah, oleh karena itu ini pelajaran bagi kita.
Untuk kita semua untuk memperbaiki ke depan atau katakanlah untuk menghandle ini.
Waktu dalam waktu jangka mungkin 2-3 bulan lagi ke depan harus dikelola dengan baik.
Dan salah satu usul saya kepada pemerintah, supaya pengelolaan manajemen komunikasi, kepala biro komunikasi di sebuah kementerian dan lembaga.
Maupun jurubicara presiden, udahlah dari orang komunikasi.
S1, S2, S3 komunikasi.
Jangan dikasih orang-orang yang tidak mengerti komunikasi.
agar punya background akademik maksud anda begitu

iya betul jadi artinya apa
Sebagai as a science, sebagai seorang profesional harus orang komunikasi.
Bukankah misalnya biro hukum adalah latar belakangnya harus hukum?
Jangan orang komunikasi dulu di sana.
Biro, katakanlah biro keuangan, harus orang keuangan.
Ini yang terjadi apa?
Kepala-kepala biro humas kita banyak itu yang bukan orang komunikasi.
Sama sekali tidak ngerti.
Mohon maaf, katakanlah pimpinan komunikasi kita di Kementerian Komunikasi dan Informasi, itu sarjana hukum itu.
Dari mana dia mengerti tentang komunikasi?
Ini menjadi persoalan.
Ini suatu harus kita membuka.
Mata kepada negara ini supaya orang the right man in the right place di posisinya.
Jangan ditempatkanlah orang-orang yang tidak mengerti komunikasi.
Kenapa? Karena saya mengatakan kita melihat kenyataan di lapangan.
Karena mereka bukan orang komunikasi, selalu tindakannya ada pemadam kebakaran.
Begitu ada isu baru mereka muncul.
Teori komunikasi mengatakan ketika hanya counter isu yang kita lakukan, orang lebih percaya dengan isu yang pertama.
yang pertama ya
Daripada yang meng counter ini.
Jadi padahal biaya negara.
Untuk mereka itu banyak sekali.
Kepala biro itu eselon 2.
Berapa dana yang harus dikeluarkan di sana?
Juru bicara pemerintah kita.
Fasilitas yang mereka terima kan banyak juga di sana.
Oleh karena itu, ini kesempatan yang baik saya menyarankan kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Supaya itu dirubah itu semua.
Total semua itu.
Biarlah orang-orang komunikasi duduk di sana.
Sehingga ada koordinasi dan komunikasi secara nasional.
Dan kemudian dibentuk suatu tim atau katakanlah koordinasi komunikasi.
Kementerian dan lembaga-lembaga.
Pemerintahan di Istana Negara.
Ada suatu koordinasi yang menangani tentang komunikasi ini.
Sehingga tidak semua kementerian-kementerian itu bekerja parsial-parsial.
Katakanlah soal masker.
Itu kan kekurangan di pasar.
Berarti di situ harus bekerja apa?
Kementerian Perdagangan dan Kementerian Perindustrian.
Di mana humas mereka menjelaskan itu selama ini?
Kok masih masker persoalan yang sangat kecil bisa menjadi masalah kita.
Bahkan peralat cuci tangan kita pun ada.
Terjual di mana?
Nah, perintahkan saja.
Saya tidak mau.
Menteri Perindustrian produksi.
Misalnya seperti itu.
Nah, itulah yang tidak terjalan dengan baik.
Mas Ari, itu poin-poin kritik kepada pemerintah.
Terkait dengan disinformasi yang terjadi.
Tapi untuk masyarakatnya ini bagaimana?
Ini kan tentu mungkin masih cukup panjang ya.
Mudah-mudahan itu tidak ada lagi yang positif.
Publik juga harus perlu.
Bagaimana kemudian ia bisa memfilter.
Segala informasi yang terjadi.
Apa yang harus dilakukan oleh masyarakat dalam situasi seperti ini?
Mas, agar tidak mudah terpancing emosi-emosi.
Atau kemudian termakan isu isu yang simpang siur.
Tapi dijawabnya nanti di segmen terakhir dialog kami break.
kami akan segera kembali sesaat lagi

saya ingin menjelaskan
Ya, sudah banyak tadi yang kita bahas ya.
Mas Adi dan juga Bang Emrus.
Mulai dari kemudian sejak awal ini.
Kasusnya seperti apa.
Di maintain oleh pemerintah.
Tapi kemudian disinformasi yang terjadi di publik.
Sampai kritik-kritik dari Mas Ari.
Juga Bang Emrus untuk pemerintah yang agak terlambat.
Mungkin seperti pemadam kebakaran.
Bahasanya dari Bang Emrus begitu.
Artinya sekarang publik juga yang harus dibangun awarenessnya, kesadarannya.
Mas Ari, seperti apa kemudian kalau dari kacamata publik?
Kita bisa memfilter begitu, membangun kesadaran.
Agar kemudian tidak memperparah keadaan hari ini.
Seperti apa dari Mafindo?
Ya, pertama mungkin ada satu akun yang bisa dijadikan contoh nih, Mas.
Itu warganet suka sekali dengan cara mereka berkomunikasi.
Bercanda dengan cara-cara populer.
Terus kedua, karena di era media sosial ini tidak bisa seperti zaman dulu.
Pasang spanduk terus ada tulisan.
Dalam rangka hari apa kita mari kita bersama, tidak bisa lagi.
Bosan ah gitu.
Betul, harus pakai cara-cara.
Dokter juga sudah ada yang melakukan bahwa.
Ini loh cara cuci tangan yang baik dan benar pakai apa?
TikTok itu kan sedang populer.
Jadi bagaimana caranya mengikuti gaya gaya yang sekarang sedang populer.
Untuk menyampaikan pesan yang sebetulnya kesannya ringan tapi itu mendalam gitu loh.
Nah, untuk info-info yang beredar di sosial media.
Di Twitter, Instagram, bahkan mungkin WhatsApp.
Group ini yang sering kali dimakan ya oleh masyarakat.
Itu sayangnya begitu, ada bahan digoreng dimakan pula kan gitu.
Ini kan kemudian bahaya. Gimana Mas Ari?
Ya itu memang sebetulnya apa ya, media sosial itu kan hanya media Mas ya, cara. Nah.
Sebetulnya sejak zaman sebelum ada media sosial pun.
Ada orang-orang yang selalu bangga jadi yang pertama tahu.
Selalu bangga jadi yang pertama kali memberitakan, paling update gitu ya.
Bahkan kadang-kadang kamu jangan lupa loh yang ngasih tahu kamu itu saya kayak gitu.
Jadi dari dulu itu ada dari sejak zaman belum ada media sosial.
Nah, bedanya kalau dulu mungkin populernya di sekitar komplek rumah.
Atau mentok di satu kecamatan. Nah, sekarang dengan media sosial.
Handphone murah, paket murah, semuanya serba murah dan mengglobal.
Yang tadinya cuma maksimal satu kecamatan jadi satu dunia.
Lingkupnya aja yang membesar.
Menarik juga ya. Artinya tentu setelah ini apa?
Pemerintah harus seperti apa, Mas Ari?
Instrumen apa yang dipakai untuk bisa mengendalikan keadaan ini?
Kalau mungkin dari segi hukum juga mungkin bisa ya.
Agar kemudian menangkap pelaku pelaku yang kemudian menyebarkan virus hoax ini seperti apa?
Ya, hukum bisa, hukum itu penting dan keunggulannya adalah pada saat

Beres, selesai. Masalahnya apa?
Pada saat satu ditangkap ini 10 menggantikan.
Makanya itu tidak jadi bisa solusi yang jangka panjang ya.
Dan jangka panjangnya tetap tadi jalan panjang berliku menyakitkan tadi adalah.
Edukasi dengan merubah cara mindset orang berpikir, cara orang berpikir bahwa.
Yang menentukan keluar dengan masuk di sosial media itu.
Apa yang masuk dan apa yang keluar, bagaimana hasilnya ya.
Si pengguna media sosial sendiri.
Pemerintah bisa membuat mekanisme, penyedia media sosial juga bisa.
Media juga bisa turut mendukung, tapi itu kan sifatnya ajakan ya.
Ajakan, himbauan. Tapi kalau yang diajak tidak mau ikut gerak juga ya.
Baik, Bang Emrus, selain pemerintah, publiknya kan juga perlu ya dalam situasi seperti ini.
Menurut Anda publik harus bagaimana sih menerima atau menghadapi keadaan?
Di tengah virus ini.
Betul, harus dua-duanya kita melihat dari aspek pemerintah sebagai penanggung jawab.
Dalam eksekusi gitu ya. Masyarakat juga.
Artinya dari masyarakat ya tentu penyadaran tentang media itu perlu sekali.
Ya itu di.
Tentu ini menjadi tanggung jawab dari Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Kecerdasan bermedia lah. Dan itu harus terus dilakukan.
Jangan sporadis gitu ya.
Karena ketidakpengetahuan kita tentang media, efek daripada media.
Bagaimana framing media, katakanlah sosial media.
Mereka memainkan framing nggak? Mereka memainkan agenda setting nggak?
Mereka memainkan gatekeeping proses nggak?
Kesadaran tentang ini harus kita sampaikan kepada masyarakat.
Karena setiap pesan yang disampaikan ke ruang publik itu milik publik.
Bukan milik hanya si pemilik akun tersebut gitu ya.
Nah, kesadaran semacam itu.
Dan kemudian tidak ada pesan komunikasi berada di ruang hampa.
Tidak ada netral.
Pasti baik kepentingan siapa yang memproduksi pesan tersebut.
Nah, itu dari sudut masyarakat untuk penyadaran.
Dari sudut pemerintah, saya kira sederhana.
Andaikan itu ada koordinasi dilakukan.
Maka kementerian-kementerian atau lembaga itu melakukan tupoksinya mereka masing-masing.
Misalnya, katakanlah Menteri Perindustrian, persoalan masker misalnya.
Mereka memproduksi karena industri.
Tinggal perintahkan saja perusahaan yang melakukan produksi itu.
Menteri Perdagangan penyediaan bahan misalnya.
Kalau itu bahan import misalnya. Tugasmu itu misalnya.
Nah, tapi ada suatu lembaga yang menarik, yang sangat bagus.
Melakukan tupoksinya dengan baik.
Kepolisian Republik Indonesia telah melakukan penindakan terhadap penyebaran hoax.
Andaikan semua kementerian-kementerian kita.
Dan lembaga-lembaga kita melakukan tupoksi mereka.
Sesuai dengan bidang mereka terkait dengan isu corona ini.
Saya kira sangat produktif.
Menteri-menteri yang tidak terkait dengan itu.
Membicarakan tentang virus corona ini.
Yang tidak bidangnya.
Harusnya bekerja atas rasa tupoksinya.
Nah, kita
Semakin membuat gaduh publik ya jadinya ya.
Misalnya, katakanlah kepolisian kita.
Mereka sudah melakukan patroli cyber.
Mereka sudah ada berapa mereka duga yang diduga melakukan menyebarkan hoax.
Sudah mereka tangkap.
Nah, orang semakin percaya kan bahwa ada hoax tentang itu.
Jadi tidak sekedar hanya penegakan hukum yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tetapi sekaligus menunjukkan.
bahwa itu bisa menekankan
Bahwa itu bisa menekan hoax tersebut.
Oh, ternyata kepolisian kita bekerja.
Nah, harusnya kementerian-kementerian dan lembaga negara melakukan.
Misalnya, katakanlah Kementerian Komunikasi.
Tidak ada alasan.
Saya melihat di media massa.
Karena sudah terlalu banyak.
Sehingga susah di take down.
Tidak ada alasan.
Kalau yang masuk sejuta di take down berapa?
Misalnya kemampuan teknologinya katakanlah 1.000.
Sampaikan saja, ini kemampuan kami.
Tapi kami akan terus men-take down.
Tidak boleh alasan mengatakan.
Karena sudah terlalu banyak.
Maka sulit untuk melakukan take down.
Ini sebagai tanggung jawab ke masyarakat.
Tanggung jawab publik.
Oleh karena itulah.
Maka setiap kementerian.
Setiap lembaga negara.
Melakukan tugas mereka sesuai dengan tupoksi mereka.
Jangan sampai mencampur yang bidang.
Yang bukan bidangnya.
Karena tidak ada di ruang hampa tadi itu.
Artinya memang disinformasi hoax yang terjadi ini.
Memang potensial atau bisa jadi.
Kemudian ini memang punya tujuan politik tersendiri ya.
Ketika orang itu berada di
Itu pasti bertujuan politik.
Karena kita melihat.
Apa pun dilakukan pemerintah.
Selalu mereka sepakat untuk tidak sepakat.
Dan selalu membuat argumentasi-argumentasi.
Yang mereka bangun sedemikian rupa.
Bahwa pemerintah itu tidak melakukan pekerjaan apa pun.
Cek banyak itu di sosial media terjadi itu.
Saya kira bisa di.
Dan itu juga sebetulnya bisa menjadi check and balances.
Sebagai pemerintah kan?
Tapi kadang-kadang yang disampaikan ini tidak juga ilmiah.
Tidak juga didukung oleh fakta, data, bukti, dan argumentasi.
Justru fitnah tadi itu ya.
Betul, saya mengatakan arahnya lebih cenderung ke sana.
Ini menjadi masalah.
Tapi sumber masalah kenapa terjadi?
Karena manajemen komunikasi kita di pemerintahan kita.
Tidak terkelola dengan baik.
Sehingga ada peluang pihak luar.
Yang berseberangan dengan pemerintah.
Menggoreng ini sedemikian rupa.
Oleh karena ini suatu masukan berharga bagi pemerintah kita untuk ke depan.
Kalau dari sudut pandang media.
Seperti apa kemudian media bisa mengambil peran?
Dalam situasi ini untuk paling tidak mereduksi.
Mengurangi penyebaran informasi bohong.
Jangan sampai justru media yang ikut ikutan.
Boleh saya jawab dari sudut fungsi media.
Fungsi media itu to educate, mendidik.
Nah, kalau kita bicara mendidik.
Media terus mendidik masyarakat.
Secara kritis melihat fenomena ini.
Tidak sekedar karena itu merupakan isu di sosial media.
Lalu diangkat pula itu menjadi topik.
Yang di sosial media itu juga tidak berdasarkan fakta dan data itu, gitu.
Baru to inform.
Jangan sampai media itu membuat kebingungan.
Kalau informasi itu definisinya kan mengurangi ketidakpastian.
Kalau kita lihat misalnya over liputan misalnya.
Bahkan penggunaan masker yang katakanlah tidak tepat pada konteks itu gitu ya.
Ini kan orang bisa menimbulkan apa?
Orang berpikir, wah separah mana ini? Separah ini.
Nah, inilah tidak to inform.
Baru to entertain.
Jangan membuat kita stres lah akibat ini.
Katakan saja bahwa misalnya pemberitaan itu dilakukan atau informasi itu.
Bahwa ini persoalan adalah persoalan virus, flu dan lain-lain sebagainya.
Penyelesaiannya begini misalnya.
Diwawancarai para pakar di bidangnya tentang hal tersebut.
Jangan diwawancarai orang yang tidak mengerti tentang itu.
Atau bahkan diwawancarai pula adalah sumber-sumber yang diambil dari suatu komplek tertentu.
Kan tidak pakar dia di bidang itu.
Oke baik, terakhir singkat Mas Ari.
Dari Anda, imbauan kepada masyarakat singkat saja.
Untuk bisa memfilter informasi informasi hoax yang terjadi?
Ya betul, sebetulnya ini sesuatu yang mudah untuk dikatakan tapi sulit dilakukan.

Hal-hal yang tidak baik dilakukan di dunia nyata itu.
pertama hal hal yang tidak baik dilakukan di dunia nyata itu tidak baik

Yang di seberang Anda yang suka Anda maki-maki.
Suka Anda risak, suka Anda bully, itu sebetulnya itu bukan akun.
Di belakangnya ada manusia.
Nah, perlakukan si manusia di balik akun seperti Anda diperlakukan dengan baik.
Oke, mudah-mudahan publik kita semakin teredukasi ya dengan situasi hari ini.
Dan pemerintah juga segera memperbaiki.
Kalau betul memang tadi ada manajemen yang kurang baik.
Terkait dengan penyebaran informasi dari sudut pandang.
Pemerintah. Terima kasih banyak Mas Ari, Bang Emrus, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi yang lain.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.